Untuk kondisinya sudah semakin membaik ya. Mudah-mudahan Anissa dapat tumbuh menjadi anak yang sehat dan juga kuat.
Amin, amin ya. Dan syukurnya juga tetangganya langsung sigap juga ya membantu Anissa, kemudian merawat Anissa.
Sehingga pada akhirnya mudah-mudahan nanti Anissa bisa tetap hidup seperti anak-anak yang lainnya ya.
Dan kita bergeser ke informasi selanjutnya nih. Sekarang masyarakat pengguna transportasi massal sejak lama mengeluhkan adanya bau tak sedap di sepanjang jalur trotoar stasiun MRT Lebak Bulus, Jakarta Selatan.
Aduh, itu bau apa ya?
Ya, untuk menghilangkan bau tidak sedap tersebut, sejumlah petugas pemadam kebakaran, pasukan Oranye dan juga Dinas Perhubungan membersihkan kawasan itu pada Kamis siang.
Jalur pejalan kaki di sekitar stasiun MRT Lebak Bulus, Jakarta Selatan.
Tercemar bau pesing.
Bau tidak sedap itu menyeruak di sebagian trotoar yang menjadi akses masuk dan keluar dari stasiun MRT.
Untuk menghilangkan bau tak sedap tersebut, sejumlah petugas gabungan membersihkan kawasan itu pada Kamis siang.
Petugas menyemprotkan air di sepanjang trotoar dan jalan di sekitar stasiun MRT Lebak Bulus.
Sementara sejumlah pasukan oranye membantunya dengan menggosok dan menyapu dengan menggunakan sapu lidi.
Satu unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan untuk mensuplai air bersih yang digunakan untuk membersihkan kawasan ini.
Kepala Stasiun Pelaksana Dinas Perhubungan Cilandak berharap pengguna jalan ikut menjaga kebersihan.
Agar tidak memberi dampak negatif bagi warga lainnya yang ingin menggunakan MRT.
Kita tengah melaksanakan pembersihan di sepanjang ruas jalan Pasar Jumat.
Tepatnya di depan stasiun MRT Lebak Bulus.
Hal ini dilakukan karena adanya keluhan dari masyarakat terkait bau yang tidak sedap.
Selain memastikan kenyamanan bagi pelanggannya, PT MRT Jakarta terus melakukan upaya untuk tingkatkan pelayanannya.
Yang terbaru, PT MRT Jakarta menggandeng perusahaan kereta api asal Korea Seoul Metro.
Dalam pengembangan operasi dan pemeliharaan kereta api perkotaan.
Kerjasama ini meliputi pengembangan pengoperasian dan pengelolaan pusat kendali operasi.
Pengembangan kemampuan perawatan rolling stock dan depo.
Serta kemampuan smart station yang akan berlaku selama 2 tahun mendatang.
Komunitas Perempuan Berkebaya mengkampanyekan gerakan berkebaya untuk aktivitas sehari-hari perempuan Indonesia.
Nanti kita akan berbincang langsung dengan para perempuan berkebaya ini.
Usai jeda ya, tetaplah di Good Morning.